Dalam kasus dugaan korupsi pengadaan iktp, KPK juga kembali memanggil mantan Ketua 2 DPR RI Agun Gunanjar.
Pemeriksaan terhadap Agun Gunanjar ini dilakukan KPK untuk kedua kalinya.
Ia diperiksa sebagai saksi bagi mantan Dirjen Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri,
Yang juga sebagai tersangka kasus IKTP Irman.
Sebagai mantan Ketua Komisi 2 DPR, Agun diduga mengetahui proses penganggaran 6 triliun rupiah.
Bagi pengadaan iktp tahun 2011.
Agun sempat mengaku akan membeberkan keterkaitan mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi.
Dan mantan Menteri Keuangan Agus Martowardoyo.
Pencegahan manipulasi pajak, perencanaan pembangunan, e-voting, saya sebagai Ketua Komisi 2.
Saya mendorong untuk ini bisa sukses. Tapi persoalan.
Persoalan di luar itu yang terkait.
pak kalau dpr sendiri diputuskan sama dpr apa tersatu
Ya, program ini kan sebetulnya program yang sudah lama.
Sejak dari tahun 2009, Undang-Undang Administrasi Kependudukan.